Presiden Joko Widodo disambut unjuk rasa puluhan mahasiswa saat berkunjung ke kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Mereka menuntut Jokowi merealisasikan program Nawacita dan memulihkan citra ormas Islam dan agama Islam yang cinta damai.
Presiden juga membagikan Kartu Indonesia Pintar pada 1.500 siswa.
Puluhan mahasiswa yang tergabung dalam Himpunan Mahasiswa Islam Indonesia menggelar unjuk rasa.
Saat Presiden Joko Widodo melakukan kunjungan kerja di kota Tasikmalaya, Jawa Barat, Jumat pagi.
Namun mahasiswa tidak bisa leluasa menyampaikan aksinya karena mendapat pengawalan ketat polisi dan TNI yang berjaga.
Mereka menggelar orasi sambil membawa berbagai spanduk di depan kantor Sekretariat HMI Jalan Sutisna Senjaya dalam kondisi gerbang tertutup.
Dalam kunjungan kerjanya ini, Presiden membagikan Kartu Indonesia Pintar kepada 1.500 siswa.
Dari berbagai tingkatan.
SD, SMO, SMK, SMA, hingga sekolah paket.
Jokowi meminta agar siswa memanfaatkan Kartu Indonesia Pintar untuk kepentingan pendidikan.